Seorang anggota KPPS kembali meninggal dunia akibat kelelahan setelah bertugas.
Korban meninggal setelah mendapatkan perawatan medis.
Peristiwa ini menambah daftar panjang anggota KPPS yang meninggal.
Dalam pemilu kali ini, KPU mencatat hingga kemarin jumlahnya kini mencapai 225 orang.
Dan santunan pun akan diberikan setelah ada keputusan dari Kementerian Keuangan terkait besaran jumlah santunan.
KPPS gugur. Yoyo Winoto Trio Wasono menghembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Siloam, Tangerang setelah mendapatkan serangan jantung dan gagal fungsi ginjal. Anggota TPS 12 warga Wiwitan Kramat Watu, Kabupaten Serang, Banten ini sempat mengundurkan
Diri setelah pencoblosan dan penghitungan suara karena harus kembali bekerja.
Namun dalam perjalanan menuju tempat kerja, ia mengalami serangan jantung.
Sehingga harus mendapatkan perawatan medis selama 3 hari.
Keterangan yang dari dokter yang saya tahu, dia awalnya serangan jantung, jantung koroner.
Setelah ditangani ternyata ada penyakit yang lainnya.
Kurang berfungsi dan hati.
Apa ada hubungannya dengan kelelahan dia saat bertugas kemarin?
Kalau saya sendiri kebetulan.
Memang sangat melelahkan.
Meninggalnya Yoyo menambah panjang daftar petugas KPPS yang meninggal.
Dalam penyelenggaraan pemungutan suara tahun ini.
KPU mencatat jumlah petugas KPPS yang meninggal.
Hingga 25 April pukul 18 waktu Indonesia Barat menjadi 225 orang.
Sementara itu 1.470 orang sakit.
Baik petugas meninggal ataupun sakit akan mendapatkan santunan.
Namun besarnya santunan masih menunggu keputusan pemerintah.
KPU akan mulai menyalurkan santunan kepada keluarga korban setelah ada putusan.
Kita masih.
Dalam pembahasan ya kemarin itu kan saya sudah sampaikan.

Ini kan ada standar biaya yang untuk santunan ini kan harus kita bisa diterima oleh Kementerian Keuangan.
Kalau misalnya sudah ada, maka kemudian baru kita bisa salurkan.
Dan kemudian kita juga harus perlu verifikasi ya data-data yang sudah masuk.
Kemudian memastikan siapa yang akan menerimanya.
Jadi tentu ini membutuhkan proses.
Bisa 1-2 hari bisa diselesaikan untuk penyaluran tersebut.
Sebelumnya, Kementerian Keuangan sudah menyetujui pemberian santunan untuk petugas KPPS yang sakit dan meninggal.
Tim Liputan CNN Indonesia.